Nanti kalau Pak Hanif jadi menteri baru dibahas.
Ya, kita akan ajak berdebat.
Semua menyangkut salah satu visi perubahan itu apa?
Itu harus menjadi visi utama.
Nanti kalau Pak Hanif jadi menteri baru dibahas itu.